Diciptakan Allah beraneka ragam jenis dan warnanya. Hewan lainnya juga begitu. Ada yang
Berkaki dua, ada yang berkaki empat, ada yang bisa terbang tinggi, ada yang terbang rendah, dan
Ada yang tidak bisa terbang. Semua diciptakan dengan kelebihan dan kekurangannya. Tapi kalau
Nggak mau. Niscaya. Iya, Mak. Ini semua sedang dikerjakan. Emak tidak usah khawatir. Kalau.
Uangnya habis, segera kasih tahu emak ya, Kum. Nanti emak transfer. Uang yang tadi dikasih masih.
Ada sisanya, Mak.
Terima kasih ya, Kum. Kamu sudah bantuin emak. Sama-sama, Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kalau akum sih urusan beginian paling betah berjam-jam. Kalau saya.
Urusannya apa, Ceng? Kamu besok doi. Kamu ngurusin kendaraan.
Veronica sama Denny ikut Encuy. Yang lainnya ikut ke KUA. Pernikahannya Sobi sama Dede kan sudah.
Saya kasih catatannya, Ceng. Oh, dibuang sama si Melehoy. Ya, saya kirain kertas sampah, Ceng. Kan saya suruh simpen.
Doi. Iya, saya lupa, Ceng. Udah. Eh, Kum. Kan si Febri sama Edward ikut ke KUA. Sekalian aja kita nikahin, Kum. Biar cepet. Tuh.
Besan teh orangnya ngambekan, cepet tua kalau ngambekan.
Saya nggak pernah bercanda ya masalah Febri.
Ampun.
Sarkum, saya teh serius, saya nggak pernah bercanda juga.
Akum ngambek kenapa, Ceng?
Febri sama Edward.
Mau sekalian ini nikahin di sana.
Ya saya nggak mau, mereka kan masih kecil.
Ya dinikahin aja, Ceng.
Biar akum gak ngambek.
Yaudah saya terserah aja deh.
Eh, Doi, Doi, balik yuk. Ayo.
Balik rumah maksudnya.
Ini baliknya ke rumah saya apa ke rumah kamu, Ceng?
Kamu balik ke rumah kamu, saya balik ke rumah saya.
Aduh, kamu mah bikin pusing, Ceng.
Maksudnya kan tuh biar barengan, melehoi.
Kum, saya balik ya, Kum. Assalamualaikum, Kum.
Besan, saya baliknya. Assalamualaikum.
Dawet besan.
Sabar dong, Doi. Kan pintunya kecil, nggak muat.
Tadi katanya bareng.
Ya udah duluan, duluan, duluan, duluan, duluan.
Kamu mah orangnya ngebingungin, Ceng. Tadi nyuruh bareng, sekarang nyuruh saya duluan.
Masih gak ngerti aja.
Wat, nenek pulang dulu ya.
Masa dia manggil aku tante sih, Mams? Marahin.
Tolong kasihin ke Om Aceng yuk.
Apa ini? Itu buat acara besok, Mak.
Edward, kasih sama papi ya.
Ya udah kalau gitu Yoyo permisi pulang ya.
Iya, Mak juga mau pulang.
Ya udah atuh.
Wat, nenek pulang ya.
Pamit ya, Wat.
Mak, alhamdulillah ya, Sobri sama Dede sekarang udah nikah.
Aceng, ketikannya udah aku titipin ke Edward yuk.
Hatur nuhun ya, Tut.
Emak teh mau ke mana?
Aceng antar nya, Mak.
Gak mau, ntar kamu jorokin.
Eh, motor masukin, terus kuncinya kasih Edward ya.
Mak pulang dulu.
Juga begitu. Ada yang berkaki dua.
Ada yang berkaki.
Pak. Ada yang bisa.
Terbang tinggi.
Ada yang terbang rendah.
Dan ada yang tidak bisa terbang.
Semua diciptakan dengan kelebihan dan kekurangannya.
Tapi kalau Allah mau.
Niscaya cuma diciptakan satu jenis.
Begitu pula kita manusia.
Ada yang putih.
Ada yang hitam.
Ada yang coklat.
Ada yang tinggi besar.
Ada yang kecil pendek.
Itu semua diciptakan.
Ada maksud dan tujuannya.
Saung mau bertanya.
Emangnya kamu punya pertanyaan?
Kalau saya jelas pasti punya jawabannya.
Sok, tanya yang banyak.
Kalau kita ini kecil tapi kepingin besar.
Kita ini pendek tapi kepingin tinggi.
Ya boleh saja kamu pengen tinggi besar.
Kamu harus rajin berolahraga.
Makan yang teratur.
Makan dengan cara yang benar.
Istirahat dengan cara yang benar.
Tapi sekeras apa pun.
Kamu berusaha untuk jadi tinggi dan besar.
Kamu tidak akan menjadi setinggi dan sebesar.
Orang yang memang ditakdirkan untuk tinggi.

itulah yang dinamakan bersyukur
Menerima takdir yang diberikan Allah secara ikhlas.
Bahwa apa yang ditakdirkan itu.
Apa yang diberikan itu.
Batas itu adalah yang paling terbaik buat kita.
Tapi kalau kamu mau memancungkan hidung yang pesek.
Memesekkan hidung yang mancung.
Menebalkan alis yang tipis.
Menipiskan alis yang tebal.
Kalau itu dilakukan dengan cara menyakiti diri sendiri.
Itu merupakan perbuatan yang melampaui batas.
Makanya jangan sekali-kali kalian menghina orang.
Karena dia pesek, karena dia mancung.
Karena dia hitam atau karena dia tinggi besar.

Kalau kita lakukan itu.
Sesungguhnya kita bukan menghina orang itu.
Tapi kita menghina Allah.
Astagfirullah.
Tidak jarang terjadi.
Untuk menghibur orang.
Kita menghina fisik orang.
Untuk lucu-lucuan, untuk canda-candaan.
Dan lucunya, anehnya.
Sebagian dari kita merasa terhibur.
Ya pasti betul.
Kalau kamu yang ngomong, ya salah.
Siapa yang nyuruh kamu ajan?
Saya cuma mau nyuruh kamu urus Yuyun dan Yati.
Sok sekarang aja.